Ratusan kendaraan dipaksa putar arah karena terjaring razia ganjil genap di Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi.
Lebih dari 100 kendaraan dengan plat nomor yang tidak sesuai dengan tanggal diminta kembali masuk ke jalan tol demi mengurangi kepadatan di jalur Puncak.
Sementara Traffic Management Center Polres Bogor mencatat, kendaraan wisatawan dari Jakarta mulai ramai memadati jalur Puncak sehari menjelang Idul Adha.
Itu arus lalu lintasnya, lonjakan kendaraannya cukup tinggi, maka rekayasa seperti one way ke atas itu juga rencana nanti sudah kami siapkan.
Untuk ganjil genap hari ini memang kami akan melihat secara situasional sampai dengan lonjakan arus.
Namun apabila lonjakan arus juga masih sama seperti sampai dengan pagi hari ini.
Sampai ke siang hari.
Itu kami akan berlakukan normal dua arah.